Menikahi Nimas Rara Santang.
Dan aku akan menjadikan kau sebagai istri keduaku.
Aku tidak akan berhenti.
Sampai aku bisa membunuhmu.
Silakan kalian minumlah.
Rai, Rai, Rai. Rai, ada apa ini, Rai?
Seperti yang kau lihat sendiri.
Adiaksa setelah meminum minuman ini.
Dia lalu tewas, Raka.
Ini tidak mungkin, adikku.
Apa maksudmu tidak mungkin?
Apanya yang tidak mungkin, Raka?
Apa katamu, adikku?
Aku dari tadi tidak melihat pisau sedikit pun.
Ke tubuh Adiaksa.
Pakai matamu, adikku.
Tadi yang aku lihat.
Dia meminum minuman ini.
Dia kemudian mati seperti ini, adikku.
Ada apa ini, Wak?
Aku tidak tahu, Nanda Prabu.
Bangunlah, Adi Aksa.
Minuman Adiaksa ini sudah tercampur.
Oleh racun mematikan.
Dan aku sangat yakin.
Racun ini adalah racun ular kecubung.
Prahasini, Prahasini.
Apa itu, Nanda Prabu?
Percuma kau menyerangku dengan ilmu itu.
Karena aku punya jurus pembaliknya.
Ternyata seperti itu jurus pembaliknya. Inikah jurus pembalik itu? Tidak salah lagi.
Inilah jurus pembalik. Ini yang
Terlihat dalam pandangan fisikku.
Aku
ternyata seperti itu
Bagaimana kau bisa bebas dari jurusku?
Aku mewarisi mata dari Rangga Soka.
Yang bisa menguasai jurus lawannya.
Hanya dengan melihat.
kau tidak boleh melihat
kau tidak boleh melihat
Ajar.
Hampir saja aku mendapatkan perempuan dicari guru.
Yudhakara, kita bertemu di sini.
Urusan kita tempo hari belum selesai.
Kau harus membayar dengan nyawa atas apa yang sudah kau lakukan padaku.
Kau begitu membenciku dari sorot wajahmu.
Aku melihat kalau kau sangat cemburu ketika aku dekat dengan Nimas Rara Santang.
Bukan begitu, Kedasi.
Kau tidak usah berpura-pura lupa.
Ayahmu sendiri yang ingin kita menikah.
Tapi aku tahu, tapi dirimu sendirilah yang ingin menikah denganku.
Tutup mulutmu, Yudhakara.
Aku tidak akan pernah sudi untuk menikahi denganmu.
Lelaki tidak tahu diri.
Kau
aku tidak tahu diri
aku tidak tahu diri
aku tidak tahu diri
Kau.
aku tidak tahu diri
Aku.
Aku
aku tidak tahu diri
Aku.
Aku
Aku
Aku
aku tidak tahu diri
Aku.
Aku

Tidak sepantasnya aku membuka cadar tanpa seizin pemiliknya.
Kenapa aku merasa mengenalnya?
Dia bukan orang asing untukku.
Mungkin hanya perasaanku saja.
Lukanya tidak terlalu parah.
Tapi siapa dia sebenarnya?
Kenapa dia bisa bertarung dengan Yudhakara?
Aku mencari air dan buah-buahan.
Yang bisa dia makan.
Setelah dia sadar.
Lebih baik kita hentikan saja pertarungan ini.
Tidak ada gunanya.
Baru dalam beberapa hari.
Kekuatannya sudah meningkat sebesar ini.
Aku akan menikahimu.
Setelah aku menikahi
Mas Rara Santang.
Dan aku akan menjadikan kau.
Sebagai istri keduaku.
Aku tidak akan berhenti.
Sampai aku bisa membunuhmu.
Dengan pedang setan ini akan
sepertinya kau hati hati
Aku
Aku akan menang.
Aku.
Aku
Ternyata dia jauh lebih hebat dari yang aku perkirakan.
Kau berani mengganggu Gusti Ratu Kedasi.
Kau harus menghadapiku.
Bagus kau datang.
Aku akan menghabisi.